Saudara-saudara, sampai dengan hari ini pukul 12.00 WIB.
Jumlah spesimen yang telah diperiksa dengan menggunakan metode real time PCR adalah 112.965 spesimen dari 83.012 orang.
Konfirmasi positif yang didapat bertambah 349 orang, sehingga menjadi 11.192 orang.
Konfirmasi positif yang sudah sembuh bertambah 211 orang, sehingga menjadi 1.876 orang.
Kasus konfirmasi positif COVID-19 yang meninggal bertambah 14 orang.
Sehingga menjadi 845 orang.
Kasus ODP yang dilakukan pemantauan sebanyak 236.369 orang.
PDP sebanyak 23.130 orang.
Sudah 326 kabupaten yang terdampak di 34 provinsi.
Saudara-saudara, berbagai pakar.
Dan perguruan tinggi telah melakukan kajian dengan melakukan perhitungan matematis.
Tentang perkiraan gambaran pandemi COVID-19 dalam beberapa bulan ke depan.
Kami berterima kasih dan mengapresiasi upaya tersebut.
Optimisme untuk meredakan wabah COVID-19 di bulan Juni Juli 2020 adalah tantangan kita bersama.
Ada di kita semua.
Ada di disiplin kita semua.
Untuk tetap patuh di rumah.
Patuh tidak pepergian.
Patuh tidak mudik.
Patuh mencuci tangan dengan menggunakan sabun dan air yang mengalir.
Patuh selalu menggunakan masker.
Inilah senjata kita untuk berjuang memutuskan penularan COVID ini.
Gotong royong dan bersatu.
Tanpa terputus melawan COVID-19.
Dari pusat sampai ke desa.
Sampai ke RW, RT, dan sampai keluarga.
Tetap di rumah dan produktif di rumah.
Bulan peringatan perjuangan kemerdekaan tumpah darah kita tercinta.
Dengan meneladani semangat perjuangan 45 untuk
Benar-benar merdeka dari pandemi COVID-19. Kita bisa menjadi pahlawan.
Untuk menyelamatkan keluarga kita, menyelamatkan tetangga kita, menyelamatkan.
Lingkungan kita dan menyelamatkan.
Bangsa kita. Indonesia, kita pasti bisa. Kita pasti bisa. Sekian dan terima kasih.